Kita ke informasi lain, masa uji coba jembatan penyeberangan multiguna atau Skybridge Tanah Abang.
Terus dilakukan hingga Minggu siang.
Namun masih banyak warga yang enggan melintasi jembatan untuk menyeberang.
Dengan alasan menghemat waktu, mereka nekat menerobos pagar samping bawah JPM.
Agar lebih cepat sampai ke tempat tujuan.
Jembatan penyeberangan multiguna atau JPM Tanah Abang telah sebulan diuji coba.
Jembatan yang difungsikan untuk pejalan kaki ini terintegrasi dengan stasiun Tanah Abang.
Kolong Skybridge steril dari pedagang kaki lima hanya boleh dilalui oleh kendaraan.
Namun, masih banyak pejalan kaki melintas di samping kolong skybridge di Jalan Jati Baru.
Mereka enggan menggunakan JPM untuk menyeberang dan malah memilih meloncati pagar beton.
Karena saya kiosnya di sebelah sana, kalau ke sana terlalu jauh.
Kalau lewat atas? Ya.
Terlalu jauh harus muter ke sana, balik lagi kemari.
Makanya milih motong ke sebelah sini. Gitu.
Ya, apalagi bawa.

Kalau banyak orang berdesakan, kan sempit itu.
Kalau ke sini emang ribet, cuman kan agak motong jalan.
Jauh kalau itunya muternya jauh.
Kan saya di dalam itunya, tokonya.
Udah sini. Menurut Mas gimana? Emang lebih enak ini?
Iya, lebih gini, kalau gitu kalau mau dibuka aja situ di depannya ini pagarnya.
Nyusahin malah kalau sini mah.
Ya karena jauh lewat di atas.
Ya semenjak ini aja, semenjak kemarin ini ditutup.
Lihat sebelah yang nyebrang itu ditutup aja.
Ya dikasih jalan lah sedikit gitu untuk lewat gitu.
Yang kita kan kalau itu kan jauh banget ke atas, lewat atas.